Gelar tradisi munggahan jelang Ramadan.
Seorang guru ngaji di Tasikmalaya.
Jawa Barat tewas tenggelam di sungai.
Meski tidak bisa berenang,
Korban sengaja mandi di sungai.
Untuk menghilangkan rasa gerah.
Ratusan desa warga Jayaputra.
Kabupaten Tasikmalaya pada Minggu sore.
Menyambut kedatangan jenazah Ustadz Suryana.
Isak tangis keluarga.
Santri, hingga orang tua murid pecah.
Saat jenazah korban diturunkan.
Dari kendaraan patroli polisi.
Guru mengaji ini tewas terseret.
Arus Sungai Cikunten di kawasan Kecamatan
Leuwisari saat mengikuti acara.
Tadabur alam. Tradisi munggahan.
Jelang bulan Ramadan.
Saat kejadian, Suryana bersama puluhan
Santri sedang menanak nasi liwet.
Di tepi sungai.
Istilah di sini adalah munggahan, ya, sama-sama dia berangkat ke satu tempat tuh, ya, kemudian di ini kan Cikunten, tapi.
Dipunten.
Nah, kemudian pada saat itu.
Dia coba ini kan karena cuaca panas.
Melihat air ini.
Dia ingin renang.
Akhirnya jebur ke.
Dan pada saat itu.
Nunggu beberapa menit.
Kemudian tidak muncul kembali.
Jenazah korban ditemukan pada Minggu siang.
Setelah sempat hilang selama 4 jam.
Tim SAR gabungan kepolisian dan TNI.
Membantu warga menemukan korban.
di dasar sungai cikunten
Sungai dalam keadaan telungkup.
Deden Rahadian, Kabupaten Tasikmalaya.